Gunung Merapi memuntahkan 47 kali awan panas guguran dalam 18 jam terakhir hingga Minggu pagi.
Rentetan awan panas mulai terjadi sejak Sabtu tengah hari.
Merapi terpantau cerah dilihat dari sisi selatan Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Minggu pagi.
Sementara monitoring Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG.
Menyebut 41 awan panas terjadi sepanjang Sabtu.
Sedangkan pada Minggu hingga pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat terjadi 6 kali awan panas guguran.
Kejadian ini tidak serta-merta membuat status Merapi menjadi naik.
BPPTKG masih menyatakan Merapi siaga atau level 3 sejak 5 November 2020.
Warga direkomendasikan untuk menghindari zona bahaya di alur sungai.
Yaitu Sungai Boyong sejauh maksimal 5 km.
Sungai Bedok, Krasak.
Bebeng sejauh maksimal 7 km.
Sungai Woro sejauh maksimal 3 km.
Dan Sungai Gendol sejauh 5 km.
Sedangkan lontaran material vulkanik bila terjadi letusan eksplosif dapat menjangkau radius 3 km dari puncak.